Wakil Presiden Jusuf Kalla berpendapat bahwa kritikan keras dari sosok Amien Rais terkait program bagi-bagi sertifikat tanah yang dilakukan oleh Presiden Joko Widodo merupakan hal yang biasa.
Menurut Yusuf Kala, sejak era reformasi, Amin Rais konsisten selalu memberikan kritik pedasnya kepada pihak pemerintah.
JK juga menghimbau kepada semua pihak untuk meredam perselisihan pendapat antara Menko Bidang Kemaritiman Luhut Binsar Panjaitan dengan Dewan Kehormatan Partai Amanat Nasional Amin Rais.
Ada reaksi, nah, itu aja. Ada aksi, ada reaksi. Ya, nanti pada ujungnya ada perdamaian.
Ya, saya kira itu, ya kalau tidak mengkritik itu bukan Pak Amien Rais, tapi kritiknya kadang-kadang juga luar biasa.
Seperti reformasi kan bagaimanapun salah satu sumbangan kritikan dari Pak Amin yang keras.
Tapi dalam hal ini.
Ya tentu kita sayangkan aksinya hal-hal tersebut.
Mari kita redamkan, menjaga persatuan supaya jangan terjadi.